Gue mau datang ke rumah lo malam ini.
Kayaknya lebih baik lo langsung aja deh kasih ke Pak Arifin.
Supaya langsung dapat promosi.
Ya, promosi mah gampang lah.
Eh iya, katanya lu mau ke rumah.
Diundang mama tuh.
Yang pasti nggak hari ini lah.
Oh iya, bukannya hari ini lo juga ada janji sama Ra?
Iya sih, tapi lo nggak mau ikut?
Yaudah, kalau gitu gue duluan deh.
Apaan sih? Orang gak ada apa-apa.
Sama Mawar.
Oh, enggak, kasih.
Dia tadi langsung pulang. Lu sendiri? Mas Dodi mana?
Gak. Kayak gue gak mungkin jalan sama Mas Doni lagi deh.
Hah, kenapa?
Ya nggak apa-apa. Gak, selama ini ya, kalau gue liat Mas Doni, kayak Mas Doni tersiksa deh.

Ngerebut Mawar.

nama pacar kamu siapa yang

kamu ada apa apa
kamu ada apa apa
Kamu siapa?
kamu ada apa apa
kamu ada apa apa
Namanya bagus ya.
Terus hubungan kamu sama dia gimana?
Tapi kemarin baru-baru ini sih aku habis putus sama dia.
Tapi sekarang udah balikan lagi kok.
Tapi orangnya baik kan?
Orangnya itu nyebelin, Bu, kadang-kadang kayak anak kecil.
Tapi seru kok.
Iya, ibu juga ngerasa cocok aja loh kamu sama dia.
Aneh ya, padahal ibu kan belum pernah ketemu sama dia.
Kalau dipikir-pikir lucu loh ya.
Ibu terlalu mengada-ngada deh.
Terus latar belakang keluarganya tuh gimana?
Yoga, dia anak kedua dari dua bersaudara.
Dia anak bungsu, Bu.
Keluarganya juga keluarga orang kaya kok.
Eh Mawar, ibu ingetinnya sama kamu.
Kalau kamu memang sayang sama dia, kamu nggak boleh ngelihat dia dari kekayaannya.
Kamu harus melihat dia dari kepribadiannya.
Karena kekayaan itu gak akan buat kamu bahagia.
Ya udah dong, kalau kamu udah merasa cocok, buruan aja nikah.
Ibu, Mawar tuh belum mikirin untuk nikah.
Lagian kan Mawar juga masih muda.
Iya, bukan berarti kan kalau sayang itu langsung cepet-cepet nikah.
Iya ya nak, menikah itu perlu dipikirkan matang-matang.
Aku susun baju dulu ke dalam ya, Bu.
Ya udah denger ya, pokoknya terserah kamu aja.
Kalau kamu bahagia, ibu juga ikut bahagia.
Ya.
Iya, Bu. Malam, Tante. Mawar, selamat malam.
Terima kasih Mawar ya.
Soal hubungan Yoga dan Mawar.
Papa sudah setuju Yoga dan Mawar menikah.
Terima kasih, Eyang.
Ya nggak apa-apa lah.
Kamu itu nggak boleh malu sama Yanti.
Kamu kan sebentar lagi bakal jadi bagian dari keluarga kita.
Malam.
Senang saya melihat kamu main ke rumah ini.
Yoga, kamu sudah datang.
Mawar sudah ada di sini.
Yangti juga sudah menyetujui hubungan kalian.
Jadi cepat-cepat sajalah menikah.
Menurut kamu bagaimana, Mawar?
Mawar itu orangnya baik, Bu.
Dan dia cocok buat Yoga.
Lagi pula sebenarnya Mawar itu tidak mencintai Doni.
Mungkin itu yang buat Doni jadi kesal.
Berarti Doni nggak menyukai dong hubungan Yoga sama Mawar.
Enggak juga sih, Bu.
Ibu mau tanya.
Apa salah Yoga?
Kalau Mawar mencintai Yoga?
Maksud saya bukan begitu.
Sekarang kamu telepon Doni.
Suruh dia pulang segera.
Aku mau bicara sama dia.
Maaf, Ibu mau bicara apa sama Doni?
Telepon sekarang sama Doni.
Ya.
bukan mata indonesia
Halo Don, ini.
agar mengaku enggak kalau itu terjadi bread inherently

tidak bisa buat nama apa yang kamu power

Rumah kok. Ya udah.
Ikhlasin Mawar ya.
Yoga akan segera menikah dengan Mawar.
Ngapain kalian ngobrol di pojokan begitu?
Eyang nggak suka kalau kamu menuduh Yoga merebut Mawar dari kamu.
Saya nggak menuduh, Eyang.
Itu memang kenyataannya.
Yoga sudah merebut Mawar dari saya.
Doni, kamu jangan menuduh macam-macam ya sama Yoga di depan Eyang.
Eyang nggak mau, tahu nggak?
Itu memang kenyataan.
Yoga sudah merebut Mawar dari saya.
Ibu jangan terlalu memojokkan Doni.
Doni, asal kamu tahu.
Papa kamu sama Eyang sudah setuju untuk menikahkan Yoga sama Mawar.
Karena Yoga sudah merebut hatinya Mawar.
Terserah dah Eyang mau bilang apa.
Aku benar-benar benci keluarga ini. Hei!
Belum selesai bicara.
pokoknya aku sudah selesai
Lihat anak kamu tuh.
Melawan sama aku.
Buat saya, Doni nggak melawan Ibu.
Dia nggak bersalah.
Maafin Mama, Pa.
Mama udah cerita semuanya sama ibu.
Mama nyesel udah kasih tahu ibu.
Mama gak nyangka ibu akan semarah ini. Tapi.
Sudah, jangan nangis lagi.
Semuanya sudah terlanjur terjadi.
Mau diapain lagi?
Suka nggak? Ah, lucu banget.
Siapa bilang buat lo?
Ah, udah gue yakin itu pasti buat gue.
Suka kan?
Masih ada satu lagi.
Coba deh lu pecahin balonnya.
Tiga-tiganya lo pecahin semuanya.
Ada kertas di dalamnya.
Udah pecahin aja.
Gak tahan soalnya.
Eh, jangan dibuka sekarang.
Buka dulu semua, pecahin dulu semuanya, pecahin, pecahin, pecahin.
Pecahin dulu tuh, dua-duanya pecahin dulu.
Nggak tahu yang satunya lagi mana. Ya.
Aja ya. Yes. Yes.
Ya udah pasti yes lah.
Maksudnya apaan sih, Yes?
Pertanyaan gua malam ini.
Malam ini kalau gue ngelawan lu,
Apakah jawabanmu?
Jawab yes dong.
Ya ampun, jawab yes aja susah banget sih.
Gue gak mau jawab.
Gue mau datang ke rumah lo malam ini.
Yes.
oke baik baik aja
oke baik baik aja
oke ya udah
Hayi.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Oh, gua tahu lo pasti grogi ya.
Mau ketemu sama nyokap gue.
Tahu nih.
Gue jadi grogi ya.
Mawar, kamu kok malah di luar terus gini kan?
Bu, kenalin ini namanya Yoga. Udah. Yoga.